Kalau sekarang ini kamu jadi Wulan, apa yang akan kamu lakukan?
Kalau aku jadi Wulan, aku balik lagi ke Romania.
Dan aku janji di sana aku lebih fokus dan lebih giat belajarnya.
Karena buat aku, kebahagiaan dan kebanggaan keluarga itu adalah segalanya.
Tuh sayang, Nadine saja setuju sama papa.
Sebenarnya Nadine, Om itu sudah bilang begitu sama Wulan.
Gak nyangka, ternyata pacarnya Roman punya nyali juga ya.
Jadi penasaran gue.
Gimana ya sifat pacarnya Roman, si Wulandari itu?
Mungkin dia cemburuan kali ya.
Makanya sekarang Roman berusaha ngindarin gue.
Situ galak kali, ya kan?
Udah minum obatnya?
Wulan, ambilkan air buat Roman.
Dan saya akan pastikan Wulan akan kembali lagi ke Rumania.
Sudah tadi, terima kasih.
Minuman spesial untuk orang yang spesial.
Ini bener rumahnya Wulandari bukan, Bu?
Aku Nadine.
Temennya Wulandari.
Ulannya ada di dalam kan?
Gak usah, Mbok.
Aku bisa bawa sendiri kok.
Ayo. Rahasia apaan sih, Pa?
Mohon maaf sebelumnya.
Ini Nadine teman saya.
Dia mau datang ke sini untuk kenalan sama Om dan Wulan.
Nadine silahkan duduk.
Iya, Om, makasih.
Katanya Om lagi sakit ya, Om ya?
Beginilah.
kebetulan banget om
Banget, Om, tadi aku tuh lewat depan toko buah, terus ngeliat buahnya kok seger-seger banget. Aku jadi
Keinget deh sama Om. Jadi aku bawain Om pir, ada pir nih. Terus ada apel, ada anggur. Aku taruh sini ya, Om ya.
Nadine, seharusnya kamu gak usah repot-repot kayak begini. Enggak, Om, aku nggak repot kok. Ini aku sama
Bawain ini buat Om. Suplemen susu. Nih, dilihat ya. Oh ya? Soalnya kata mama aku, ini bagus banget buat
Orang yang lagi masa transisi abis operasi kanker, Om. Begitu ya? Terima kasih. Sebenarnya.
Aku ada satu lagi sih, Om. Banyak ya aku. Apalagi? Ini aku tahu mungkin Om bosen di rumah, jadi aku buat baca-baca mungkin.
Ini ada dua buku, Om, sebenarnya. Ini ada buku cara hidup sehat sama cara melawan kanker. Ini.
Sepertinya bagus sekali loh. Ini bagus banget, Om. Ini best sellernya. Kayaknya Papa udah punya.
Banyak buku-buku deh. Enggak, Wulan, Wulan yang seperti ini tuh Papa belum punya.
Ini kayaknya terbaru sekali ya. Iya, ini yang paling baru, Om. Ini revisi ketiga. Oh, yang itu.
Iya, kemarin juga aku lihat tuh di toko buku, tadinya aku mau beliin papa, cuman kan.
Papa lagi sakit. Aku pikir Papa nggak lagi pengen baca. Terima kasih banyak ya.
Ngapain kamu, Mas? Pergi kamu dari sini. Enggak. Pergi. Aku nggak mau pergi. Karena ada yang mau aku omongin.
Kamu gak puas juga? Udah ngancurin rumah tangga aku dan Mas Andika. Pergi kamu dari sini. Tiana, Tiana, cukup.
Dong. Jangan marah-marah terus. Aku datang ke sini karena aku itu peduli sama kamu. Aku datang ke sini.
Karena aku mau melamar kamu. Maukah kamu jadi istriku? Menghabiskan sisa hidupmu bersamaku, bersama anak.
Dan cucu kita.
Aku nggak mau. Kenapa?
Kenapa kamu gak mau? Apakah kamu itu masih mengharapkan Andika? Iya. Kamu pikir keluarganya
Itu masih mau terima kamu? Yang realistis aja dong, Tiana. Yang mau sama kamu tuh cuman aku. Cuman aku!
Dengar ya, Mas.
Aku akan mempertahankan rumah tangga aku dengan Mas Andika.
Dan aku akan mengembalikan kepercayaan anak-anaknya Mas Andika.
Sekarang kamu pergi aja dari sini.
Dan kamu juga dengar ya.
Aku gak akan pernah ninggalin kamu.
Aku akan selalu ada buat kamu.
Dengan dan di mana pun kamu berada.
Aku akan selalu membayangi kamu.
Wulan itu punya darah seni dari mamanya, Om?
Baru tahu aku.
Gue semangat banget tuh buat ngambil beasiswa ke Romania.
Om mau tanya sama kamu.
Kalau sekarang ini.
Apa yang akan kamu lakukan?
Kalau aku jadi Wulan.
Aku balik lagi ke Romania.
Dan aku janji di sana aku lebih fokus.
Dan lebih giat belajarnya.
Karena buat aku,
Kebahagiaan dan kebanggaan keluarga itu adalah segalanya.
Sudah bilang begitu sama Wulan.
Impian itu memang harus dikejar, ya kan?
mudah banget ya
Ayo, Nadine.
Ya balik lagi ke rumahnya.
Secepatnya lah.
Aku bakalan fokus sama belajar aku di sana.
Karena kebahagiaan dan kebanggaan keluarga.
Ngapain sih dia kayak gitu?
Dia pikir dia siapa?
Cari muka ke bokap gue.
Enggak.
Jangan sampai kejadian.
Tuh cewek nyebelin banget.
Emangnya tuh orang berasa penting banget.
Sok-sok ikutan papa buat ngatur-ngatur masa depan gue.
Lo dari kapan di sini?
Dari kapan ya?
Ya tadi gue iseng aja ngikutin lo.
Dan ternyata lo di dalam kamar mandi.
Siapa yang ngedumel-dumel? Salah denger kali lo.
Eh, apaan sih?
eh apaan sih